Tiga orang remaja ditangkap polisi lantaran menganiaya dua remaja musuhnya hingga tewas di Bogor.
Saat rekonstruksi, ketiga tersangka terbukti membacok kedua korban dengan senjata tajam.
Saat saling serang antar geng motor pada 22 Desember lalu.
AW, JR, dan TJ, tiga remaja tanggung ini terbukti membunuh dua korbannya dalam rekonstruksi.
Kasus penganiayaan yang digelar Satreskrim Polresta Bogor Kota, Jawa Barat, Kamis siang.
Ketiganya membacok korban hingga tewas lalu melarikan diri dengan sepeda motor.
Kasus penganiayaan ini mencuat setelah warga mendapati dua korban bernama Arif Budiman dan Rizky Arisandi.
Terkapar pada 22 Desember silam.
Kedua kelompok geng motor terlibat saling serang hingga jatuh korban di lokasi kejadian.
Satu orang pelaku utama berinisial FR masih diburu polisi lantaran melarikan diri.
Tergambar tadi dalam rekonstruksi bagaimana peran tersangka melakukan.
Tindak pidana secara bersama-sama, bagaimana pelaku itu melakukan pembacokan.
Kelompoknya ini kita nggak bisa menyatakan itu geng motor atau apa.
Tapi yang jelas adalah kelompok Bondes dan kelompok dari Jambu Street Oi. Oi Oi.